Setelah dua kali tidak hadir pada sidang kasus First Travel.
Jaksa meminta Syahrini untuk hadir menjadi saksi dalam sidang First Travel yang diagendakan berlangsung hari ini.
Nah, ini jika Syahrini tidak hadir lagi pada sidang hari ini, maka akan dilakukan pemanggilan paksa.
Dalam sidang sebelumnya di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Jaksa menghadirkan 12 orang saksi yang berasal dari vendor maupun karyawan First Travel.
Jaksa ingin mendalami soal aliran uang dari para calon jemaah yang masuk dan dipergunakan oleh pihak First Travel.
Selain untuk mendalami soal pembayaran yang dilakukan oleh pihak First Travel kepada para vendor dan franchise.
Menurut Regiana, salah seorang saksi yang dihadirkan pada sidang pekan lalu,
Syahrini sempat menyetorkan biaya sebesar 190 juta rupiah untuk umroh bersama 11 orang anggota keluarganya.
Padahal biaya operasional perjalanan Syahrini selama di Tanah Suci dan Turki mencapai Rp1 miliar.
Pada sidang sebelumnya, Syahrini kembali mangkir karena sedang liburan di Eropa.
Sudah operasi.
Sidang kasus First Travel kembali dilanjutkan hari ini dan untuk mengetahui agenda sidang,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di Pengadilan Depok, Jawa Barat.
Selamat pagi Raff Raff. Raff Raff, bisa diceritakan bagaimana situasi di sana, kapan sidang hari ini akan dimulai dan agendanya apa saja hari ini?
Selamat pagi Fani dan juga Iqbal, betul sekali.
Bahwa hari ini rencananya akan dihadirkan tiga orang saksi.
Satu di antaranya adalah seorang artis yang pastinya sudah kita kenal, Iqbal dan juga Fani dan juga pemirsa pasti sudah kenal.
Yaitu Syahrini dan juga dua orang lainnya berasal dari London.
Namun kami masih belum mendapatkan informasi siapakah dua lagi saksi yang berasal dari London tersebut.
Dan yang menarik untuk diketahui bahwa kedatangan Syahrini sebagai
Orang saksi yang akan nantinya bersaksi untuk tiga orang terdakwa.
Ini Andika Surahman, Anissa Devitasari Hasibuan, dan juga Siti Nuraida alias Kiki.
Atau yang biasa kita kenal dengan tiga bos travel ini di Pengadilan Negeri Depok.
Nantinya akan datang pada pukul 9 pagi.
Dan keterangan kedatangan Syahrini ini saya dapatkan dari dan teman-teman media tentunya dapatkan di sini.
Dari akun Instagram kuasa hukum Syahrini, yaitu Hotman Paris Official.
Yang mengatakan bahwa Hotman Paris nantinya akan mendampingi Syahrini pada pukul 9 di Pengadilan Negeri Depok.
Dan menurut keterangan dari Jaksa Penuntut Umum Tiazara Lenggogeni menanggapi bahwa
Kedatangan Syahrini ini menjadi satu hal yang penting, Iqbal dan juga Fani.
Dikarenakan adanya.
Keterangan dari Syahrini yang mengatakan bahwa Syahrini ini merupakan salah satu artis.
Yang mendapatkan endorsement begitu atau fasilitas pemberangkatan umroh sebesar satu lebih dari nilainya.
Belum bisa diinformasikan, namun di antaranya adalah bahwa paket VIP yang ditawarkan dari First Travel kepada Syahrini ini.
Menjadi keterangan yang membuat jaksa penuntut umum menilai bahwa keterangan Syahrini ini nantinya.
Akan menguatkan dakwaan terhadap tiga bos travel tersebut.
Dan tentunya nantinya Syahrini ini akan dimintai keterangan apakah betul bahwa keberangkatannya itu.
Menggunakan fasilitas VIP yang diberikan oleh tiga terdakwa ataupun juga First Travel ini.
Terkait dengan keberangkatannya umroh.
Dan walaupun harus menyertakan syarat-syarat seperti misalnya harus membuat vlog begitu.
Kemudian juga harus membuat tagar di setiap akun baik Instagram, Twitter, dan juga akun pribadinya yang lain.
Bahwa mengatakan Syahrini ini berangkat menggunakan jasa umroh First Travel.
Baik, Raff Raff Kaffi, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Itu tadi Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia, langsung dari Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.